Enggak ada ganti pacar emang.
Oh, ya udah kalau gitu saya tinggal dulu ya, mau nyari makan sama pacar.
Lo mending pergi aja deh, gue pesan ojol kok.
Jangan galak-galak dong. Tadi katanya mau temenan.
Gue gak galak-galak. Lo aja yang baper.
Aku juga bisa jadi ojol buat kamu.
Manusia satu ini songong juga, guys. Hah? Eh.
Ingat ya, lo tuh cuma pendatang baru di sini.
Jadi gak usah sok-sokan belagu.
Lo tuh seharusnya tahu diri, ya.
Dan lagi pula juga lu tuh nyadar.
Sadar gak sih? Lo tuh sendirian di sini.
Emang kenapa kalau gue sendiri?
Gue gak takut sama lo semua.
Maju kalau berani.
Kok malah pada cabut?
Gak diangkat juga lagi.
Orang orang itu masih ngikutin gue dari tadi deh.
Siapa sih sebenarnya mereka?
Ini kalau nggak ada janji sama kerupuk kulit.
Gue bakal hadapin mereka sekarang.
Buat nyiapin momen spesial gue sama kerupuk kulit.
Jadi lebih baik gue menghindar aja.
jangan lupa subscribe like komen dan share
Shell, yang gue lihat dalam diri lo itu adalah konflik batin.
Lo tuh gak bisa nerima apa yang terjadi sama perasaan lo sendiri, bener kan?
Gue emang kepikiran sama botol kecap.
Gue juga emang cemas kalau dia nggak ada.
Ini artinya perasaan gue ke dia itu.
Gue gak boleh terlalu mudah jatuh cinta.
Karena gue takut untuk kecewa lagi.
Seperti yang gue pernah alamin sama Mike.
Lo tuh gak bisa nolak perasaan lo sendiri.
Lagian ya, si Rifki tuh udah bucin banget sama lo.
Buktinya dia cemburu.
Kalian berdua berhak bahagia, Shell.
Apa iya ya botol kecap cemburu liat gue sama Mike?
Atau jangan-jangan kalian berdua udah saling jatuh cinta ya gara-gara sering barengan?
Rara jangan nyebar hoax.
Gue sama Rifki tuh cuma temenan.
Tuh kan keliatan lo suka kan sama Rifki?
Enggak, biasa aja.
Yang gak mungkin.
Udah mendingan kita kantin.
Di sini aja aku sebentar.
Apa benar Mike itu mantan kamu?
Siapa sih orang-orang?
gak ada twitch mic
Untung gue bisa gercep ninggalin mereka.
Ada yang gak beres.
Gue harus lebih hati-hati sekarang.
Mami mau ngerencanain apa lagi sih?
Buat Rifki, Mi.
Buat gak nyakitin Rifki.
Dia tuh gak salah apa-apa, Mi.
Mami gak suka ini.
Rifki itu udah menginjak harga diri kamu.
Bahkan dia menyukai perempuan lain.
Dia sudah menghina keluarga kita.
Please jangan sakitin Rifki.
Aku gak mau dia kenapa-napa, Mi.
Ntar mata lo bengkak loh.
Mel, gue tuh gak mau Rifki.
hanya lo berjalan dengan sengaja
terima kasih mami
Mbak.
Sel ganti tempat janjian.
Kan biasanya di depan sana.
Iya, pingin aja pindah tempat, Pak.
Lagian Pak Tarno ngapain di sini?
gak ada siapa lagi di rumah
ya.
Oh.
mami selalu ngapain
mami selalu ngapain
Pacar. Enggak.
mami selalu ngapain
mami selalu ngapain

Oh, ya udah kalau gitu.
Saya tinggal dulu ya.
Mau nyari makan sama pacar.
Pak Tarno kebiasaan.
Lo mending pergi aja deh, gue pesen ojol kok.
Jangan galak-galak dong.
Tadi katanya mau temenan.
Lo aja yang baper.
Aku juga bisa jadi ojol buat kamu.
Awas ya kalau ngebut.
Iya, tenang aja, Mas.
Gak ada yang mudah untuk dapetin sesuatu yang berharga.
Gue udah pernah sabar untuk dapetin hatinya Michelle.
gak ada yang mudah untuk dapetin sesuatu yang berharga

gue udah pernah sabar untuk dapetin sesuatu yang berharga

Gak bisa diduga-duga ya.
Pantesan aja ada pepatah yang bilang.
Jangan main api, nanti kebakar.
Ternyata itu benar.
Gue coba-coba mainin hatinya kerupuk kulit.
Sampai akhirnya sekarang gue yang jatuh hati sama Michelle.